Inilah pesawat komersial terbesar milik maskapai Emirates.
Yang berhasil mendarat dengan mulus di Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai Bali, Kamis sore.
Pendaratan pesawat komersial terbesar untuk pertama kali di Indonesia ini pun
Disambut water salut, penyemprotan air dari dua kendaraan water cannon.
Saat pesawat menuju lokasi parkir.
Memiliki panjang 72,7 meter dengan panjang sayap 79,8 meter.
Pesawat ini mampu mengangkut sekitar 480 penumpang.
Dari hasil assessment sebenarnya ini baru pertama kali kita di Bandara I Gusti Ngurah Rai.
Yang jelas kita di Bandara P1 Yogyakarta Internasional siap.
Dan Bali sudah siap. Yang lainnya saya belum.
Pendaratan pesawat komersial terbesar ini juga dapat sambutan dari warga.
Di sekitar Bandara Igusti Ngurah Rai, Bali.
Momen bersejarah ini pun banyak diabadikan oleh masyarakat.
Terutama pecinta aviasi di Indonesia.
Tak sedikit yang mengungkapkan kegembiraannya lantaran pesawat terbesar tersebut.
Akhirnya singgah ke Indonesia untuk pertama kalinya.
Tim Liputan CNN Indonesia.